Pak Erick, sebelum menjawab pertanyaan waktu jeda tadi, seperti tadi yang saya katakan, kita ini seperti terjebak ingin selalu juara karena bagaimanapun kita haus akan prestasi itu.
Tidak salah sekali lagi, tapi apa ya strateginya supaya minat, talenta pesepak bola sejak usia dini itu memang punya roadmap yang jelas.
Semua perlu proses, nggak mungkin Perancis kemarin kan waktu tanding Indonesia Guinea itu di home base-nya tim Perancis. Di situ ada juara 98 dan 2000.
Itu Prancis membangun fasilitas yang sangat modern di tahun 80-an. Barulah lahir tuh 98, 18 tahun.
Di situ juga Prancis menerapkan kalau dulu kayak kita apa sekolah olahraganya.
Itu di Perancis 13 provinsi punya sekolah olahraga. Gitu. Yang itu menjadi kontribut buat ini nasional gitu.
Dan nggak boleh pindah. Mereka nggak boleh pindah provinsi loh sebelum umur 16.
Jadi benar-benar nggak ada tuh transfer-transfer pemain di. Ya. Nah, seperti ini ya memang perlu proses.
Tapi kembali, apakah kita sebagai pemimpin tidak mencari quick win? Ya harus bisa.
Kalau nggak ada terobosan ya nggak mungkin. Ya.
Contoh yang tadi kembali, kita juara SEA Games 32 tahun, ya, habis itu apa?
Ketika kita naikkan kelasnya kita, jumlah pemainnya nggak cukup yang SEA Games.
Kita cari lagi nggak cukup. Naturalisasi ya itu ada.
Dan dari dulu udah 40 pemain naturalisasi. Nah, cuman kita bedanya apa?
Harus ada darah Indonesia, grade-nya harus bagus, kan begitu.
Berarti kan memang naturalisasi itu awalnya tadi untuk quick win.
Tapi ini menjadi sebuah program.
Naturalisasi udah ada sebenarnya.
Cuman buat tim yang tadi ini ya kita harus, karena nggak cukup pemainnya.
Kalau misalnya cedera, cedera, cedera, nggak ada pemain penggantinya.
Pak Erick bicara soal naturalisasi Paes misalnya, itu kemudian ada percakapan kalau naturalisasi yang lain itu orang tuanya atau leluhurnya pernah.
Tapi Paes itu neneknya itu lahir.
Ya, itu sesuatu yang memang kita harus lakukan.
Itu berarti diperluas lagi kriteria naturalisasi untuk
Saka, Mbappe semua kan lahir di negara dengan.
Untuk timnas Indonesia maksudnya Pak Erick.
Saya membuka semua jalur untuk tadi.
Bagaimana kita punya 150 pemain dari U17, U20, U23 dan tim senior.
Kan orang waktu itu mempelintir 150 pemain naturalisasi salah.
Kita harus punya 150 pemain.
2 kali 11 di tim senior, 3 kali 11 di tim U22, 4 kali 11 di tim U12.
5 kali 11 di U17.
Yang U17, yang 55 ketika senior belum tentu semua, mungkin 6 yang jadi.
Di mana sumber pemain ini mau dari grassroots, dari liga, dari internasional.
Ini harus masuk ke dalam talent pool ini.
Pak Erick selalu memperhatikan timnas sepak bola pria.
Sekarang saya mau masuk kepada sepak bola perempuan.
Saya merasa memang meskipun Pak Erick punya perhatian pada sepak bola,
Tapi memang betul apa curahan hati para pemain sepak bola perempuan.
Pak Erick menganaktirikan atau negara ini, pemerintah ini menganaktirikan.
Kan AFF U16 AFF Pak Erick yang bentuk kemarin. Pemain perempuan.
Akhirnya lahir Claudia itu.
Sekarang dia pergi ke klub luar karena tidak menjadi tempat yang baik untuk pemain-pemain putri, Pak Erick.
Makanya itu saya bilang, seperti tim nasional putri sekarang kan kita udah bentuk nih U17.
Training 3 bulan.
Nanti off seminggu. Karena apa?
Nah, lalu grassrootsnya saya udah dibantu.
Dia sudah membangun sekarang di 8 kota di Jawa.
Google aja itu mereknya titik-titik gitu. I know, tapi
Karena begini, ke Pak Erick kan bilang ketika di Bali untuk Timnas Putri.
Pak Erick bilang ini, sakit nggak? Sakit, sedih, sedih, kesal, kesal.
Oke, harus latihan lagi, semangat lagi, dan lain sebagainya dan sebagainya.
Pak Erick mengatakan bahwa kita masih jauh.
Mesti latihannya 2 sampai 3 kali lipat, setuju.
Jadi kira-kira Pak Erick mengatakan 3 tahun untuk target timnas.
Untuk mereka bisa bermain tidak seperti kemarin dibantai 9-0 apa.
Makanya saya bilang ya harus kembali main gitu.
Tim nasional putra kita juga pernah dibantai loh berapa 0-2.
Tapi mereka seolah-olah dibantai.
Padahal mereka memang tidak pernah punya kesempatan untuk berlaga kompetisi.
Tapi itu realita yang kita harus bangun.
Makanya ketika orang juga, "Pak Erick, kapan Liga Putri?"
Tadi biar talentnya ini berkembang jadi di grassroots.
Yang bagus-bagus dikumpulin di tim nasional jangka panjang dengan training yang luar biasa.
Nggak bisa kita lahirin liga dulu.
Sekarang stok pemainnya nggak ada.
Pak Erick tidak memberikan harapan kosong ya di sini.
Karena misalnya dari 3 tahun dari sekarang, 2025.
Nah, kalau tim nasional kita putri U17 bisa training 3 tahun apa.
Ketika dia tanding lagi pasti dia akan kelasnya beda.
Nah, senior perlu lebih lama lagi.
Karena lihat ya ketinggalan kita dengan negara-negara lain.
Dan tapi dilihat Filipina kembali nih.
Pemainnya pada main di Liga Filipina nggak semua?
Tapi apakah itu harus menjadi prototipe kita? Enggak.
Ada dari grassroots, ada dari liga, ada dari prioritas daripada tadi.
Pak Eri, kalau begitu kenapa tidak fokus saja?
Sehingga misalnya kalau ada tawaran jadi menteri.
Ya memang kan dikontrak sampai 2027 sama PSSI.
Pak Erick udah urus di tangan Pak Erick PSSI ini sukses.
Pak Erick nggak usah jadi di menteri lagi supaya lebih fokus.
Apa pun kepercayaan pemerintah presiden saya jalankan.
Ketika nanti ada pelantikan Oktober.
Ke Pak Prabowo, ke Mas Gibran.
Apakah program dukungan pemerintah ke PSSI sama seperti hari ini?
Penting buat penting karena nggak mungkin saya mengembangkan sepak bola.
Ya, di negara seperti Indonesia.
Stadion ini semua punya pemerintah.
Ya, Pak Jokowi bersama Pak Bas sesuai dengan komitmen dengan FIFA sedang renovasi 22 stadium sekarang.
PSSI sepak bola ini olahraga nomor satu ya.
Terlalu besar untuk dipikul oleh satu organisasi, satu orang atau satu kelompok.
Fair nggak kalau misalnya ada apa?
Egoisme supporter bola yang mengatakan udah please urus aja PSSI, nggak perlu jadi kabinet. Realita.
Pak Erick melihat itu sesuatu yang memang ya udah.
Apa pun kalau saya loyal kepada pimpinan.
Loyal kepada pimpinan, tugasnya apa silahkan.
Kalau di PSSI nggak diperlukan lagi juga ya kita ada lagi kak.
Jangan, masih ada janji untuk pemain sepak bola putri.
Soalnya nanti Pak Erick bilang 3 tahun dari sekarang kalau Pak Erick nggak jadi ketum PSSI lagi, janji kepada pemain putri PHP lagi. Saya di sini
Saya di sini berhasil bukan karena seorang Erick Thohir.
Saya di sini berhasil tadi karena saya didukung secara besar dan ada timnya, ada prestasinya.
Jadi bukan glory sendiri gitu loh.
Ya kan. Menurut Pak Erick, sebenarnya sebagai ketum PSSI akan jauh lebih baik Pak Erick tetap di kabinet.
Saya nggak bilang begitu, tergantung penugasan.
Ketua PSSI pun sama, kalau memang sudah nggak dipercaya, ya ini ada kongres 10 Juni.
Kalau stakeholder ternyata nggak happy sama saya, vote, vote, vote.
Pak Erick kurang perhatiin, ya udah.
Tapi itulah saya itu ya ketika dikasih kerjaan saya ambisius.
Bukan menghalalkan segala cara ya, tapi ambisius.
Nah, ini sama, kenapa PSSI baru satu tahun lebih terjadi perubahan signifikan, ya saya kerja keras tapi nggak sendiri, didukung.
Pemerintah dukung, klub-klub dukung, Coach Shin Tae-yong bagus, pemain juga generasi emas.
Ya itu nggak mungkin.
Ya, banyak harapan, tetapi rasanya malam ini kita bicara lagi untuk sekian kalinya melihat sesuatu yang bisa dicapai oleh Garuda Muda.
Perlu support semua. Media juga perlu support.
Sesuatu yang tidak mustahil.
Ini kita bicara hari Kamis, besok juga sudah harus punya jadwal ke luar negeri. Terima kasih meluangkan waktu di Rosi.
Salam untuk semua teman-teman di PSSI dan Garuda Muda.